Tumben sadar pulang sendiri.
Kamu belum pulang dari tadi?
Tukang sayurnya terlambat tadi, Mak.
Kalau nggak percaya tanya aja sama Idoy.
Ya udah, mak percaya.
Kita tadi si Asep sama si Tatang ngapain?
Kalau orang sedikit?
Iya bener juga ya.
Ya ampun, Kum.
Kayak nggak kenal si pedut itu aja, Kum.
Ya, ketua RT itu kan tidak ada duitnya, Ceng.
Adanya capeknya doang.
Ya makanya dia mau jadi ketua RT.
Biar capeknya dilempar ke saya.
Tangkep atuh, Ceng.
Jangan diajak bercanda dulu.
Sini kalau berani.
Itu kalau si Dadang benar-benar datang.
Terus ngajak kamu berantem.
Kamu berani begitu?
Ya nggak harus berantem juga.
Kan bisa bicarakan secara musyawarah.
Enak berantem sama temen sendiri.
Apalagi depan kalian.
Gak seru ah.
Tidak perlu ada kekerasan.
Nggak perlu ada kekerasan.
Coba aja dulu saya beli rumah dekat kamu ya, Doi ya.
Ya sama saja lah, Ceng.
Dia pasti akan beli-beli juga rumah dekat rumah kamu.
Beli atuh, Ceng.
Nanti kan kita tetanggaan.
Kangen sama kamu.
Gak tau juga sih.
Kum, saya masak dulunya.
Saya juga kum ah pulang.
Itu belanjaan saya.
Kamu kan tidak belanja.
Kamu bilang di rumah kamu masih banyak telur.
Iya, masih banyak.
Saya juga masih banyak telur.
Ini benar belanjaan kamu?
Memang kamu ngerasa kamu tadi belanja?
Ini belanjaan saya, Doi.
tadi saya belanjanya rp dua puluh sembilan lima ratus
Kang Aceng. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Mbah, Kang.
Itu Kang Aceng. Iya.
Kang Aceng, tunggu Kang Aceng. Kang Aceng.
Tunggu sebentar, Kang.
Saya baru ingat.
Kalau Kang Dadang jadi ketua RT di sini mah.
Kita semua menderita.
Mending Kang Aceng aja yang jadi ketua RT di sini.
Kang Aceng kan orangnya gagah.
Nggak pusing sama urusan tetangga.
Nah, mendingan kita rangkul aja.
Orang-orang yang udah dikasih duit sama Kang Dadang.
Iya, betul betul.
Betul. Emang si Dadang itu ngasih duit berapa?
Si Dadang Pedut itu ngasih 50.000 per orang.
Nggak usah ada pemilihan RT.
Ya daripada saya ngasih 50 ribu per orang.
Mendingan buat modal ngelamar ibu dokter.
Kegedean kalau segitu mah.
Mending tadi kita bilang 20.000 aja.
Balik, balik.
Nggak ada yang jagain, Mak.
Tapi nanti sesudah pemilihan.
Tumben sadar pulang sendiri.
Kamu belum pulang dari tadi?
Tukang sayurnya terlambat tadi, Mak.
Atuh mak, kalau nggak percaya tanya aja sama Idoy.
Masa Aceng bohong?
Ya udah, mak percaya.
Eta tadi si.
Dibayar berapa, Mak?
Kamu mau duitnya?
Nanti mak mintain.
Jangan ke mana-mana lagi.
Kamu masih mengharap menikah sama saya?
Gak malu kamu, Kemi?
Kamu sudah tua.
Sudah setua ini.
Kamu masih ngejar ngejar saya.
Kita pura-pura menikah maksudnya.
Mana ada pura-pura menikah, Kemi.
Cuma ini satu-satunya cara untuk memisahkan mereka.
Kita beritahu orang-orang bahwa kita akan menikah.
Dan mereka akan mencari pasangan mereka masing-masing.
Itu yang saya nggak mau.
Nggak ridho disebut-sebut menikah sama kamu.
Kalau nanti mereka menikah.
Kamu akan tetap terhubung dengan saya.
Pasti kamu tidak suka.
Tidak ada pilihan.
Kalau nanti mereka sudah menikah dengan orang lain.
Masalah kita selesai.
Pak Ustadz tidak datang lagi, Pak Saum.
Sebenarnya ada persoalan apa?
Sudah dua kali tidak ikut zuhur.
Udah siap belajar?
Baru pulang sekolah, Bu Guru.
Iya tuh, Bu Guru.
Belajarnya kan juga belum mulai.